Rangkaian kereta untuk proyek kereta api cepat Jakarta-Bandung.
Jumat siang tiba di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta.
PT Kereta Cepat Indonesia Cina menargetkan kereta cepat Jakarta-Bandung.
Sudah menjalani tes dinamis bersamaan dengan diselenggarakannya.
Event presidensi G20 pada November mendatang.
Dua rangkaian kereta yang dikirim dari pelabuhan Qingdao, Tiongkok.
Sejak 5 Agustus lalu tiba di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Dalam keadaan terbungkus.
Hal tersebut dikarenakan persyaratan dari pihak asuransi.
Yang ingin memastikan kereta dalam keadaan baik.
Sampai tiba saat perakitan akhir September mendatang.
Rangkaian kereta cepat tersebut dikirimkan dari Tiongkok dalam 4 tahap.
Dimulai pada awal September 2022 hingga 15 Maret tahun 2023 mendatang.
Wakil Menteri BUMN Kartika.
Pemerintah bersyukur proyek kereta cepat Jakarta-Bandung.
Sudah memasuki tahap final.
Pemerintah berharap dengan hadirnya kereta cepat tersebut.
Koridor ekonomi antara Jakarta dengan Jawa Barat.
Dapat semakin terbuka lebar.
Kita bersyukur bahwa proyek ini.
Walaupun banyak tantangan.
Perlahan memasuki tahap final ya.
Dan kita berharap memang dengan proyek ini.
Ada dua yang ingin kita capai.
Pertama harapannya memang koridor ekonomi.
Antara Jakarta sampai dengan Jawa Barat.
Ini terbuka makin lebar.
Kita tahu sekarang dengan tol Cipularang.
Itu juga tetap padat ya, 2,5 jam.
Ini harapannya dengan adanya kereta cepat ini.
Koridor ekonomi baru akan terbangun.
Dan mobilitas masyarakat dari Bandung ke Jakarta.
Maupun Karawang di tengahnya bisa berjalan lancar.
Dan meng-create banyak multiplier effect ekonomi.
Di kawasan Jawa Barat.
Sementara itu, Direktur Utama PT Kereta Cepat Indonesia Cina,
Dwiana Slamet Riyadi mengklaim.
Tidak hanya unggul dalam hal kecepatan,
Kereta cepat Jakarta-Bandung.
Juga mengadopsi teknologi mutakhir.
Perkereta apian yang terdapat di Cina.
Pasti yang namanya kereta api cepat.
Dan ini adalah teknologi yang terbaru.
Yang ada di Tiongkok.
Tentunya semua keunggulan yang ada di teknologi itu.
Tidak hanya masalah kecepatan.
Kalau kita lihat CIT kereta inspeksi.
Itu nanti satu rangkaian kereta.
Di situ ada alat mendeteksi infeksi.
Untuk prasarana, signaling dan lain-lain.
Termasuk pendeteksi untuk gempa dan lain-lain.
Dalam kereta ini ada ruang meeting.
Selain menggunakan teknologi mutakhir.
Rangkaian kereta api cepat ini juga merupakan
Rangkaian kereta api cepat pertama.
Yang tiba di Indonesia dan ASEAN.
Di mana ditargetkan beroperasi.
Pada Juni 2020.
Kereta cepat Jakarta-Bandung.
Yang baru saja tiba di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta.
Ini memiliki teknologi tinggi.
Didukung dengan desain yang ramping.
Kereta ini dapat melaju dengan kecepatan
Jika sebelumnya jarak ke Bandung
Butuh waktu hingga 2,5 jam.
Dengan kereta cepat ini, kita hanya membutuhkan
Waktu untuk sampai tujuan hanya 35 menit.
Sampai 45 menit saja.
Total 11 rangkaian kereta penumpang.
Dan satu kereta inspeksi tersebut.
Nantinya akan disimpan.
Di gudang milik PT KAI di wilayah Cakung,
Jakarta Timur dan Depo Tegaluar.
Bandung, Jawa Barat.
Mendatang Presiden Joko Widodo.
Dan Presiden Tiongkok Xi Jinping.
Akan melakukan kunjungan kerja.